Aku sangat bersyukur pada Dewata.
Semoga saja akan terlahir dari rahimku.
Seorang anak laki-laki yang tampan dan gagah.
Seperti ayahandanya.
Semoga Dewata Agung mengabulkan permintaan Dinda.
Ketahuilah Dinda, masalah di Pajajaran sangat banyak.
Masalah pembunuhan Candrawangi.
Yang dibunuh oleh Bikara.
Itu juga belum selesai.
Jadi Kanda mohon padamu.
Jangan menambah masalah lagi dengan hal kecil seperti ini.
Rencana keji untuk membunuh ibu kandung mereka sendiri.
Ke mana pula Abikara yang sebenarnya?
Kenapa dia tidak berada di istana ini?
Aku akan berlaku seperti Abikara.
Dengan berpura-pura menjadi Abikara.
Aku bisa menyelamatkan nyawa Ratu Parwati.
Dan jika masalah di istana ini selesai.
Aku akan meninggalkan istana ini.
Kenapa tidak ada seorang prajurit pun yang berjaga?
Ada seorang bedebah.
Yang berani.
berani menyusul kedalaman istana
saya kurang tahu
Jika aku temukan.

dihangkan oleh masalah tersebut

jika aku menemukannya
Sekali lagi kutanya, siapa kalian sebenarnya?
Dan kenapa kalian menyusup ke istana ini?
Raden Abikara.
Astagfirullahaladzim.
Kanda, aku tidak mau Yunda Subanglarang berada di istana ini.
Sejak dia berada di istana ini, kebahagiaanku sudah hancur, Kanda.
Ibunda tidak apa-apa.
Kita temui Ibunda Kentring Maniknya.
Nanti saja ya, besok saja.
Tapi aku harus minta maaf kepada Bunda Kentrimanik.
Iya, Ibunda mengerti.
Kita kembali lagi besok.
Menemui Ibunda Kentering Manik.
Sekarang kita lebih baik kembali ke kamar, Nak.
Kanda bisa mengerti perasaanmu.
Karena memang setahun lebih.
Kita belum juga mendapatkan keturunan.
Kenapa aku harus bergembira, Kanda?
Dalam semedi Kanda.
Kanda sudah mendapatkan wangsit.
Bahwa.
Kanda akan kembali mendapatkan keturunan.
Dan itu dari dia.
Benarkah itu, Kanda?
Aku sangat bersyukur pada Dewata.
Akan terlahir dari rahimku.
Seorang anak laki-laki yang tampan dan gagah.
Seperti ayahandanya.
Semoga Dewata Agung.
Mengabulkan permintaan Dinda.
Masalah di Pajajaran sangat banyak.
Masalah pembunuhan Candrawangi.
Yang dibunuh oleh Bikara.
Itu juga belum selesai.
Jadi Kanda mohon padamu.
Jangan menambah masalah lagi.
Dengan hal kecil seperti ini.
Aku berjanji, Kanda.
Aku akan bersikap lebih baik lagi.
Kepada Yunda Subanglarang.
Dan juga Raden Walangsungsang.
Aku
Akan membantu, Rai. Baiklah.
Khawatir. Kau tidak perlu khawatir.